Untuk kedua kalinya, Gabungan Industri Kendaraan Bermotor Gaikindo.
Menyelenggarakan Gaikindo Indonesia International Auto Show 2016.
Kendaraan model baru akan diluncurkan pada pameran ini.
Gaikindo Indonesia International Auto Show GIIAS 2016 akan diakui.
Ataupun diikuti maksud kami oleh 361 stand pameran dari 31 merek kendaraan.
GIIAS 2016 berharap target transaksi bisa melewati pencapaian tahun lalu.

Pameran ini diharapkan bisa mendorong penjualan mobil nasional yang ditargetkan 1.050.000 unit tahun ini.
Pada paruh pertama 2016, penjualan mobil nasional tercatat 532 ribu unit.
Diharapkan akan memberikan dorongan terhadap kondisi industri otomotif makin menarik.
Karena kurang lebih ada 30-an kendaraan baru yang akan diluncurkan di pameran ini.
Yang akan dilakukan.
Dari tanggal 11 Agustus sampai 21 Agustus.
Itu salah satu upaya untuk mendongkrak semangat gairah industri otomotif.